Banyak cara dilakukan untuk memeriahkan momentum bulan puasa, salah satunya berbagi takjil. Namun bagaimana kalau yang membagikan takjil
Takjil ini ternyata tokoh superhero seperti Iron Man dan Captain America. Kepolisian di Situbondo bersama dengan para tokoh superhero ini membagikan ribuan takjil kepada para pengguna jalan Pantura sekaligus mensosialisasikan.
Tokoh superhero seperti Iron Man dan Captain America.
Bersama Kepolisian Resor Situbondo.
Berbagi takjil kepada pengguna jalan di jalur Pantura.
Tokoh superhero ini adalah anggota Polres Situbondo.
Yang mengenakan kostum khusus untuk menghibur warga yang sedang berpuasa.
Berpakaian layaknya superhero Marvel.
Mereka membawa bungkusan takjil berisi bubur ketan hitam.
Bubur sumsum, bubur kacang hijau, dan es buah.
Sasarannya adalah pengguna jalan yang melintas.
Khususnya pengendara sepeda motor dan mobil yang membawa anak-anak.
Sejumlah pengendara mengaku terhibur saat sedang ngabuburit.
Adapun anak-anak yang ikut berkendara.
Meminta tokoh superhero ini untuk berfoto bersama.
Takjil yang disediakan pun ludes dibagikan dalam waktu 30 menit.
Selain itu, para superhero ini digunakan kepolisian untuk mengkampanyekan keselamatan.

Dengan cara ini Polres Situbondo berharap bisa semakin dekat dengan masyarakat.
Pembagian takjil direncanakan.
Akan terus dilakukan setiap pekan.
Zainal Ali Mustafa, Situbondo, Jawa Timur.